Hujan deras sejak Kamis pagi hingga siang menyebabkan sejumlah jalan di Jakarta tergenang.
Di Jakarta Pusat, genangan setinggi 30 hingga 40 cm terjadi di Jalan Agus Salim dan Medan Merdeka Timur.
Akibatnya kendaraan harus mengurangi kecepatan hingga terjadi kemacetan panjang.
Petugas harus menutup jalan dan mengalihkan arus lalu lintas agar terhindar dari banjir.
Genangan terjadi karena buruknya drainase yang tidak mampu menampung air hujan.
Di jalur lamban, jalan arteri bahkan tak bisa dilalui kendaraan roda 2.
Para pengendara pun memilih memutar balik kendaraan untuk menghindari banjir.
Meski terendam banjir, seluruh air di gerbang tol masih bisa dibuka.
Sementara seluruh kendaraan yang melintas di Jalan Ahmad Yani dialihkan melalui jalur cepat.
Ya, kita lihat kondisi wilayah Jakarta Timur hingga sore hari ini sudah ada rekan saya Angga Dwi Putra di sana.
Sudah pukul hampir 18 waktu Indonesia Barat.
Apakah masih Anda lihat adanya genangan air?
Kemudian bagaimana dengan arus lalu lintas di kawasan di sana?
Ya, selamat sore Yudi. Memang di Jakarta Utara ini sejak siang tadi diguyur hujan sangat deras.
Dan tepatnya di Kelapa Gading Boulevard ini genangan air cukup tinggi, bervariasi antara 10 hingga 50 cm.
Dan kemacetan juga terjadi di Kelapa Gading Boulevard ini, terutama yang mengarah ke arah Kelapa Gading.
Memang banyak kendaraan yang memutar untuk menghindari genangan air yang terjadi di sini.
Dan untuk lebih mengetahui bagaimana antisipasi kemudian titik-titik mana saja di Jakarta Utara yang juga tergenang air selain Kelapa Gading Boulevard.
Sudah ada bersama saya Wali Kota Jakarta Utara, Pak Husein Murad.
Selamat sore, Pak.
Boleh dijelaskan dulu Pak, di Jakarta Utara ini setelah tadi hujan cukup deras, wilayah mana saja yang tergenang?
Ya, memang hujan dari pagi sampai dengan siang yang cukup ekstrim membuat beberapa
Utara ini tergenang. Seperti saat ini di Kelapa Gading, di Boulevard Barat ini tergenang sisi selatannya cukup tinggi 40 cm, tapi sekarang udah mulai surut karena kita sudah mengoperasikan seluruh pompa-pompa air yang ada. Jadi air dari tadi siang sampai dengan sore.
Umumnya di jalanan, tidak sampai ke rumah warga.
Jadi di pemukiman itu jalan-jalannya tergenang tetapi tidak sampai masuk ke dalam rumah.
Nah, antisipasinya apa, Pak?
Karena kan memang cukup sering, apalagi kalau hujan deras seperti itu, dan wilayah ini juga cukup sering.
Ada antisipasi jangka panjang mungkin, Pak?
Ya, memang antisipasi kita adalah memastikan seluruh saluran-saluran air itu berfungsi dengan baik.
Jadi selama ini kita selalu pelihara.
Kebersihannya supaya tidak ada sampah-sampah yang tergenang.
Kemudian yang kedua, menyiapkan pompa-pompa selalu siaga seperti hari ini.
Tetapi sekali lagi karena memang hujan yang cukup deras dan hampir menyeluruh.
Sehingga karena tinggi permukaan kali juga cukup tinggi.
Sehingga membuat air menjadi lambat sampai ke kali.
Sehingga sempat menggenangi beberapa ruas jalan, khususnya di Kelapa Gading.
Kemudian ada beberapa di Cilincing, di daerah Semper.
Tetapi sekali lagi sifatnya hanya genangan di jalanan.
Kondisi kalinya sendiri saat ini bagaimana, Pak?
Apakah memang ada peningkatan volume airnya juga atau sekarang sudah mulai lancar seperti itu arusnya, Pak?
Ya, sekarang sudah mulai lancar karena memang tinggi permukaan laut juga dalam kondisi normal.
Jadi mudah-mudahan ini akan cepat surut.
Karena kita lihat sendiri.
Ini tarikan air sudah cukup deras.
Dan saya sudah keliling di beberapa wilayah di Jakarta Utara ini memang umumnya tergenang tetapi sudah mulai surut.
Terakhir Pak, ini tadi juga saya dapat informasi bahwa ada beberapa warga yang saat tadi ada genangan kesulitan keluar.
Proses evakuasi sejauh ini untuk anak-anak sekolah kemudian yang bekerja di wilayah ini seperti apa?
Ya, umumnya yang menggunakan angkutan umum.
Kita evakuasi dengan ada kendaraan dari Dishub, dari Pol PP, dari bantuan daripada polisi, kemudian seluruh relawan-relawan yang ada.
Ini dengan sukarela.
Warga yang ingin nyebrang, ya, kita angkut dengan kendaraan sehingga sampai kepada mereka di angkutan umum yang mereka tuju.
Terima kasih banyak atas informasinya Pak Hussein Murad.
Ya, jadi Yudi, demikian info dari Wali Kota Jakarta Utara bahwa memang.
Saat ini masih dilakukan berbagai macam upaya, terutama untuk mengevakuasi beberapa warga yang saat ini sudah pulang dari kantornya untuk ke titik atau jalanan yang tidak tergenang sehingga mereka bisa menggunakan kendaraan umum.
Untuk kendaraan pribadi terutama motor agak sulit untuk melewati Kelapa Gading Boulevard sisi selatan ini. Jadi memang banyak sekali petugas-petugas dari kepolisian, Basarnas, dari Dishub ini semua turun untuk membantu warga supaya bisa kembali ke rumahnya dengan selamat. Yudi.
Terima kasih Angga untuk informasi Anda dan informasi tadi.
Cukup bermanfaat bagi warga yang tinggal di kawasan Kelapa Gading.
Karena tadi Anda katakan kemacetan bisa menghantui warga Kelapa Gading, terutama ada genangan air di kawasan Boulevard Barat dan Boulevard Selatan di kawasan Kelapa Gading.
Terima kasih untuk informasi Anda.